Males riweuh, enggak lah teh. Teteh, asal tahu ya, selama sama teh manis, jalan sama teh manis nih ya.
Setiap jalan saya, setiap hidup saya tuh semakin manis deh. Bisaan. Bukan bisaan, bukan apa. Sama.
Calon teh basi sama teh pahit sepet. Ih. Uluh uluh blebeb. Hah, tadi teh masuk ka dieu teh.
Hitam manis, eon. Di mana-mana yang hitam itu pahit, termasuk lu. Ih, sotoy. Yaudah, mendingan.
Udah pada ngantuk, lu pada pulang aja deh, ya. Pengertian banget sih Mondi. Emang gue
Sok banget lu, On, On. Ya, Rai, emang gue manis. Lu lihat aja nih senyum gue. Nah, lebih manisan gue daripada
Waalaikumsalam.
Makin rame aja nih ruangan gue.
Kesehatan udah lumayan. Apalagi ada bebek gua. Gua kalau
Dijagain sama bebek gua. Waduh, seger benar, badan gua sehat terus. Berarti kalau gitu.
Mendingan lo dirawat di rumah Meli aja, Yan. Pasti cepet deh sembuh. Mau dong. Eh, buset dah. Ya kagak.
Enak aja gue kagak mau nengokin lu kalau di rumah Meli. Oh, lu tidur aja.
No, sendirian sono. Maaf ya Tante, Raya bercanda ke
Terus lo udah boleh makan enak dong nih?
Ya udahlah, masa gue harus makan catering rumah sakit mulu. Udah bisa lah gue makan enak, orang gue udah sehat. Nih, ya lah gue bawain buat lu ya. Cuma satunya lagi buat Bella nih. Nah nih, nasi sama sayur jengkol buat lo, yang burger buat Bella.
Wih, lu tahu aja lu kudu lama nih gak makan semur jengkol nih.
Gue makan dengan lahap pasti.
Itu emang Bella sakit juga di sini, dirawat di sini juga.
Emang Bella sakit juga? Dia dirawat juga?

ini dirawat juga
Bella kan kemarin sempet kecelakaan karena ditabrak mobil.
Tahu dari mana, Ma?
Ya, gue tau dari Gino kal.
Jadi kejadiannya tuh waktu.
Gino sempet berantem sama Ray sama Roger.
Dan akhirnya Gino dibawa masuk ke dalam mobil.
Dan mereka nggak tahu kalau mobil yang mereka lewatin itu nabrak.
Gue kira Rey Moraga itu udah bener-bener insaf.
Ternyata kelakuannya masih sama aja.
Udah lah, Yan.
Mendingan lo itu gak usah emosi.
Mendingan lu makan dulu aja.
Iyalah, daripada gue harus emosi.
mendingan gue makan aja kali ya
Masa Bella dibawain hamburger?
Bebepku di bawahnya jengkol.
Apaan sih, Beb?
Orang bau juga jengkol.
Gue begini karena gue tahu.
Ian sukanya emang nasi sama sayur jengkol.
Yang cocok lah. Yang.
Selera pas sama lidahnya Ian.
Lagi makan burger gak cocok.
Lo emang temen paling pengertian ya, Mon.
Ya, secara kan kalau Ian makan hamburger.
Gue sih takutnya gumoh ya.
Padahal lu juga dokoh makan jengkol.
Besok 17-an gue adain turnamen lomba makan jengkol.
Lu pasti juara.
Gaya lu depan Cindy aja bilang gak suka jengkol.
Oh ya, mending sekarang aja jenguk Bella dulu.
Ya udah, tapi sama kamu lah.
Kok sama aku sih?
Kalau misalkan sama aku yang ada.
Ntar Bella tambah sakit karena cemburu.
Dan ya itulah.
Udah sama kamu ya.
Gak usah, sendiri aja.
Lagian abis ini aku mau ke sekolah ya.
Oh ya udah bareng aku aja.
Gak lama kok.
Lama juga gak apa-apa.
Sih. Udah deh. Lama juga gak apa-apa ya.
Aku pamit sekalian ya, Tan.
ya udah kita pergi
Yuk.
Kali ini jangan sampai kita gagal.
Adriana bilang minimal kita bisa ambil HP-nya Reva dan hapus rekaman suaranya dia.
Tapi gimana caranya?
Atau gini aja, kita suruh anak-anak, salah satu dari mereka, menyusup ke sekolahnya Reva.
Dan dia cari kesempatan di situ untuk ambil hpnya dia.
Kalau menurut gue, kalau seperti itu terlalu beresiko.
Mending gini, kita cari anak-anak yang benar-benar sekolah di situ, yang satu kelas sama Reva.
Dengan gitu kita nggak punya resiko yang besar.
Itu lebih aman.
Gue gak ada kenalan di sekolah itu.
Gue kenal satu perempuan.
Kalau nggak salah dia itu satu kelas sama Boy, sama Haikal, sama Reva.
Dan dia itu emang suka sama gue.
Gue bisa andelin Rifki.
Oke, itu lebih bagus.
Gue percaya sama lo.
Dan gue serahin ini ke lo.
Woles, men. Ini spare.
Oke. Thank you.
Tante, Ian, kita pamit dulu ya.
Semoga Ian cepat sembuh, soalnya kita mau ke sekolah.
Eh, lu pada mau ke sekolah.
Kalau gitu gue ikut ah, gue kan udah sehat.
Bener, tapi bener kali ini gue udah sehat kok.
nih enggak enggak enggak kalian harus liat
Kalian harus lihat. Kalian harus.
Gini, enggak.
Kalian harus lihat.
Jangan sok deh, Yan. Ya.
Tunggu dokter dulu.
Ini udah sehat, Mak.
Diam di sini.
Ntar nunggu dokter.
Udah sehat mau ke sekolahan.
Dokter belum datang.
Mau main ngeluyur aja.
Iya bener, Yan.
Dokter kan lebih tahu kondisi lo.
Mendingan lo jangan maksain dulu ya.
Tapi udah gak apa-apa juga kali.
Iya Bebep, kamu tuh gimana sih?
Istirahat aja dulu.
Ya udah aku pergi dulu ya ke sekolah ya.
Kamu istirahat, cepat sembuh.
Biar cepat keluar dari rumah sakit, oke?
Baik-baik ya.
makasih ya beb
Infusannya sudah bisa dilepas.
Masih tunggu dokter dulu.
Emang dokternya kapan datangnya, Sus?
Aduh, kenapa harus siang sih, Su?
Sekarang aja lo dicopot.
Saya udah gak apa-apa.
Kok saya udah sehat.
Mau dokternya siang kek malam.
Emang lu mau ke mana?
Ian udah sehat, Mak.
Udah sehat mah.
Gue harus ketemu sama cewek preman itu.
Karena gue harus minta tolong sama dia.
Tapi yang jadi masalahnya.
Gue gak mau Mas B ngeliat gue.
Kalau gue keluar dari kantor.
Ya, ketahuan gue.
Si Bella teh suka yang begini.
Saya mah suka yang begini.
Tah.
Banyak. Iya. Kang.
Males riweuh, enggak lah teh.
Teteh, asal tahu ya, selama sama teh manis, jalan sama teh manis nih ya.
Setiap jalan saya, setiap hidup saya tuh semakin manis deh.
Bukan bisaan, bukan apa.
Sama si calon teh basi sama teh pahit sepet.
Tadi teh masuk ka dieu teh suasana hati teh sedang girang-girangna.
Ketemu si muka bulu sama si calon langsung blebeb hati.
Bagusan juga aing.
Ya udah kalau gitu saya mau nanya jujur sama Kang Abah.
Kan sampai mau ngajak nikah segala.
Kalau Akang Abah mau juga.
Yang muda juga banyak yang mau sama Akang Abah.
Aduh, teh manis.
Kalau Abah Rama teh ganteng mah dari lahir.
Teteh banyak yang bilang teteh 1000 orang yang ngomong seperti itu.
Cuman saya teh berasanya ganteng karena teh manis.
Kalau masalah kenapa saya suka sama Teteh.
Ya, teteh teh cantik. Amin.
Teteh teh keibuan lagi pula juga cocok buat si Neng.
Soleha, rajin berbagi, dermawati.
Dan jujur saya cinta sama teteh teh karena Allah.
Memang tidak pakai kerudung malu.
Itu yang bikin Akang Ewok terjerembab dalam kecintaannya sama si Teh Pahit.
Itu mah saya juga bisa.
Tengokin aja tuh si cacing kremi ya.
Siapa tahu emaknya lumer sama I.
Duit aye balik itu lumayan itu.
Pas banget suster ada di sini.
Suster kerja di sini kan?
Suster, tahu kamarnya si Ian nggak?
Gak tahu pasti ya.
Kamarnya nomor 12.
Kamar Melati nomor 12 tuh.
Mana itu dia?
Kalau itu berarti di sebelah ruang Melati nomor 11, Bu.
Eh, suster, sekolah apa?
Ya 11 itu abis 11 ya 12 sudah pasti itu mah. Iya. Kudu.
Ya elah, ya udah deh.
Di sini masuk sini.
Nah, itu udah masuk ruang melati.
Ah, dari situ ada melati 1 sampai 12.
Cakep dah, suster.
Ada amat aja.
Sepi banget ya?
Ini nggak ada yang nengokin apa bagaimana ini?
Tapi emang biasanya orang jelek kagak ada yang nengokin.
Kasian banget tuh cacing kremi.
Gak ada yang bukain.
kesini mau jengkelin iyan
Encungnya Ian, Pok.
Wah, bener ya?
Itu serem lah.
Ngelahirin dia zaman kapan?
Kuda apa bagaimana?
Oh, yang lainnya lagi pada di toilet.
Saya tunggu aja ya.
Lumayan, siapa tahu cepat sembuh.
Ntar dimakan ya.
Nih, belinya juga di supermarket.
Banyak nih ya.
Mau nunggu apa bagaimana?
Tungguin aja deh.
sebentar lagi keluar pok

itu si iyan
sakit katanya di sini